Dan anchor CNN Indonesia Eva Yunizar di Arafah, Arab Saudi saat ini. Selamat sore waktu Arab Saudi, Eva.
Ya, baik Eva, petang ini jemaah haji dari seluruh dunia sedang melaksanakan ibadah wukuf di Arafah, termasuk tentunya adalah jemaah haji dari Indonesia.
Bagaimana pantauan Anda di sana dengan pelaksanaan ibadah wukuf kali ini?
Ya, Reinhard, betul sekali seperti Anda sampaikan bahwa saat ini seluruh jemaah haji baik dari Indonesia ataupun dari seluruh dunia sedang berada di Arafah untuk melaksanakan rukun inti dari ibadah haji, yakni pelaksanaan wukuf.
Waktu wukuf sendiri berlangsung ba'da zuhur atau kurang lebih pukul 12.30 waktu Arab Saudi hingga menjelang terbenamnya matahari atau saat maghrib.
Nah, maghrib di Arab Saudi ini jatuh pada
Pukul 19 waktu Indonesia.
Sehingga umat muslim yang sedang menjalankan ibadah haji diwajibkan untuk berada di Arafah karena merupakan salah satu rukun wajib menjalankan ibadah haji.
Apabila tidak bisa hadir di Arafah maka harus diwakilkan, karena kalau tidak berada di Arafah maka hajinya bisa dianggap batal.
Jemaah haji Indonesia sendiri dibagi ke dalam 7 maktab.
Ini adalah jemaah haji.
WNH yang diatur oleh pemerintah.
7 maktab ini di antaranya adalah di zona Syisyah, kemudian ada zona Raudoh, ada yang ketiga adalah zona Misfalah, dan yang keempat zona Jarwal.
Kemudian yang kelima adalah zona Mahbas Jin, yang keenam zona Reibakshi, dan yang ketujuh adalah zona Azizia.
Zona atau jemaah haji yang ditempatkan di zona-zona yang berbeda ini.
Diatur berdasarkan embarkasi atau keberangkatan dari masing-masing jemaah haji.
Misalnya saja kalau jemaah haji asal Jakarta, Pondok Gede ini akan berada di zona Raudhah bersamaan dengan jemaah haji yang berangkat atau yang embarkasinya dari Palembang.
Setelah kemudian melaksanakan ibadah wukuf sampai terbenamnya matahari, jemaah haji akan kemudian berduyun-duyun untuk menuju.
Mina untuk kemudian melakukan prosesi selanjutnya melontar jumroh.
Baik, Eva, di luar proses pelaksanaan ibadah wukuf, seperti apa kemudian kondisi cuaca di sana?
Apakah ada jemaah haji asal Indonesia yang kemudian mungkin kelelahan atau tidak?
Dan ada informasi juga soal pengetatan keamanan.
Ini seperti apa dari yang Anda lihat di sana, Eva?
Alhamdulillah untuk pelaksanaan ibadah wukuf kali ini.
Saya melihat pengamanan tidak terlalu istimewa sebetulnya.
Karena saya melihat tidak terjadi juga kepadatan arus lalu lintas untuk menuju ke Padang Arafah.
Misalnya pada saat saya berangkat tadi, kami berangkat dari kota Mekah sekitar pukul 7.
Dan tiba di Arafah sendiri pada pukul 7.40.
Sehingga hanya butuh waktu sekitar 40 menit untuk menuju Arafah.
Ini artinya memang tidak terlalu terjadi kepadatan luar biasa.
Kalau pada musim musim haji biasanya dari kota Mekah menuju ke Arafah ini.
Dapat ditempuh atau biasanya ditempuh kurang lebih sekitar 2 hampir 3 jam.
Kalau pengamanan saya lihat tidak terlalu ketat atau mungkin pengamanan seperti pada umumnya.
Saya melihat ada beberapa helikopter yang lalu lalang atau di atas Padang Arafah ini.
Untuk memantau bagaimana.
Ketertiban para jemaah haji melaksanakan ibadah.
Kemudian untuk cuaca sendiri hari ini relatif lebih sejuk kalau dibandingkan hari-hari biasanya.
Kalau kemudian hari-hari biasanya di Arab Saudi ini pada pagi hari bisa mencapai 30 derajat Celcius.
Dan siang itu semakin panas.
Kalau sekarang sekitar pukul 4.30 ini biasanya suhunya mencapai 39 bahkan atau 40 derajat Celcius.
Nah, hari ini lumayan sejuk.
Dan juga ada angin sepoi-sepoi sedikit begitu ya, sehingga menambah kenyamanan para jemaah haji dalam melaksanakan ibadah wukuf di Arafah.
Dan satu hal lagi, Reinhardt, untuk jemaah haji asal Indonesia.
Pemerintah atau petugas panitia penyelenggara ibadah haji memberikan atau menyiapkan satu AC di dalam masing-masing tenda.
Nah, ini kebijakan ini baru dilaksanakan.
Dilaksanakan tahun ini.
Karena tadinya adalah untuk mengantisipasi cuaca yang begitu panas.
Di tahun ini diperkirakan bisa sampai 40 sampai bahkan mungkin 45 derajat Celcius.
Dan ini diharapkan bisa membantu meringankan kepanasan yang kemudian harus dihadapi para jemaah haji Indonesia.
Baik, terima kasih Eva Yunizar.
Mudah-mudahan ibadah Anda dan juga seluruh jemaah haji di sana lancar sampai dengan kembali ke tanah air.
Terima kasih untuk informasi Anda, Eva.
Yunizar langsung dari Arafah, Arab Saudi.